Rizieq mendapatkan kebebasan bersyarat dengan status tahanan kota. Ex pentolan FPI ini dikenai wajib lapor satu bulan sekali. Ini sama dengan warga binaan yang lain yang punya hak integrasi atau diberikan pembebasan bersyarat.
Pertama, berkelakuan baik tentunya, sudah menjalani 2/3 dari masa pidananya.
Dan bersedia mengikuti aturan-aturan yang sudah ditetapkan pada saatnya nanti menjadi klien pemasyarakatan.
Artinya hari ini, per hari ini, HRS sudah menjadi klien pemasyarakatan Balai Pemasyarakatan Jakarta Pusat.
Sampai dengan selesai masa percobaannya di tanggal 10 Juni.
Aturan-aturan tentunya sudah dijelaskan kepada HRS ya, kepada yang bersangkutan.
Wajib mengikuti program pembimbingan yang diberikan oleh Balai Bapas Jakarta Pusat melalui PK-nya.
Dan juga tidak melanggar aturan-aturan.
Muhammad Rizik Syihab dinyatakan bebas bersyarat dengan masa percobaan.
bebas bersyarat hingga sepuluh juni dua ribu dua puluh empat
Rizik mendapatkan pembebasan bersyarat hari ini 20 Juli 2022.
Kita pantau kediaman Rizik Syihab di kawasan Petamburan, Jakarta Pusat bersama koresponden Arya Dita Utama.
Apa saja agenda acara di Petamburan hari ini dan siapa saja yang ditemui Rizik Syihab setelah bebas hari ini?
Ya, halo, selamat sore Benny.
Informasikan dari keterangan yang kami peroleh dari pengacara.
Rizik Syihab, yaitu Aziz Yanuar, mengatakan bahwa memang hari ini tidak terlalu banyak agenda.
Memang agenda internal saja yang melibatkan pihak keluarga dan juga kerabat-kerabat yang terdekat saja.
Memang nanti hari ini rencana akan syukuran.
Dan memang tadi kami melihat ada sejumlah makanan yang tadi dibawa ke antar ke dalam ke lokasi.
Kediaman dari Rizik Syihab itu sendiri.
Terus kemudian juga tadi memang semakin sore ini kita lihat makin banyak orang yang datang mengunjungi Rizik Syihab langsung ke dalam kediamannya sendiri.
Memang, tapi kita belum bisa memastikan siapa saja yang ada.
Tapi memang kita lihat bahwa memang tadi ada Novel Bakumi.
Kemudian Sobiri Lubis.
Terus kita juga melihat ada Sheikh Yusuf Mantak juga tadi hadir di sini.
Dan serta rekan-rekan seperjuangan atau kolega dari Rizik Syihab itu sendiri.
Nah, memang tadi pagi Rizik Syihab tiba sekitar pukul 7 lewat 18 menit di kediamannya.
Di mana dia langsung disambut dengan rebana dan sholawat.
Yang langsung dikalungi karang bunga oleh istrinya Syarifah ketika tiba.
Selain itu juga memang tadi Rizik Syihab juga dikabarkan sedang akan fokus untuk istirahat saja di rumah.
Tapi memang tadi sempat menggelar konferensi pers.
Sekitar pada pagi hari tadi.
Yang melalui kanal Islamic Brotherhood TV.
Di mana tadi Rizik Syihab mengatakan atau menyampaikan sejumlah apresiasinya kepada sejumlah pihak.
Di antaranya menyampaikan apresiasi kepada istri dan juga tujuh putrinya.
Di mana mereka dengan setia terus menyemangati, terus mendampingi.
Selama proses pemeriksaan, persidangan, vonis, penahanan.
Bahkan sampai akhirnya dia mendapat pembebasan bersyarat.
Di mana juga diketahui istrinya merupakan.
Penjamin dari pembebasan bersyarat yang telah diperoleh oleh Rizik Syihab.
Nah, sementara itu dia juga menegaskan.
Rizik Syihab maksud saya juga menegaskan bahwa memang pembebasan bersyarat ini bukan pemberian dari partai politik.
Pejabat ataupun dari siapa pun gitu.
Memang ini merupakan hak dia sebagai warga negara untuk memperoleh pembebasan bersyarat itu sendiri.
Selain itu juga Rizik Syihab juga menyampaikan apresiasi kepada sejumlah rekan perjuangannya.
Yang telah membantu dia untuk mendapatkan informasi untuk memperoleh pembebasan bersyarat.
Di mana mereka disampaikan bahwa dia sempat berapat beberapa kali.
Atau sekali dalam seminggu atau dua kali dalam seminggu untuk membahas pembebasan bersyarat ini.
Di antara disebut ada Sheikh Yusuf Marta dan juga Kiai Haji Buya Ahmad Qurtubi yang membantu dia dalam hal ini.
Dan memang untuk informasi mengenai pembebasan bersyarat ini memang sengaja tidak disebarluaskan kepada khalayak masyarakat.
Karena memang mereka ingin menjaga bahwa prosedur yang telah ditetapkan memang benar-benar dijaga.
Artinya memang jangan sampai ada pelanggaran sedikit pun.
Sehingga nantinya dapat mengancam Rizik Syihab kembali diteroboskan ke dalam penjara.
Karena memang sesuai persyaratan Rizik Syihab tidak boleh menyebabkan gangguan keamanan atau gangguan kemasyarakatan.
Karena apabila iya, dia akan kembali di penjara selama kurang lebih 1 tahun.
Selain itu juga apresiasi juga disampaikan kepada pengacaranya yang berhasil.
Yang sudah mendampingi dia selama ini, baik itu di persidangan di tingkat pengadilan negeri.
terus kemudian di pengadilan tinggi dan juga di mahkamah agung
Di mana kita ketahui bahwa vonis yang diterima oleh Rizik Syihab selama 4 tahun.
Akhirnya berhasil dikurangi menjadi 2 tahun.
Dan apresiasi terakhir disampaikan juga pada seluruh umat.
Atau seluruh pihak yang telah mendoakan Rizik dan memberikan semangat selama dia masih mengalami penahanan.
Sementara itu memang Rizik Syihab sendiri mengatakan bahwa dia akan terus beristiqomah atau berjuang di jalan yang baik.
Yang mengatakan baik itu baik dan batil yang batil.
Dan juga menegaskan bahwa.
Akan kembali menggaungkan revolusi akhlak.
Karena menurut dia saat ini negara ini sedang darurat kebohongan.
Oleh karena itu memang banyak masih hal yang harus diperbaiki.
Nah, memang selain itu juga Rizik Syihab karena memang menjadi tahanan kota.
Artinya aktivitasnya akan sangat terbatas.
Artinya memang dia tidak bisa meninggalkan Jakarta Pusat.
Juga tidak bisa keluar provinsi, tidak bisa keluar pulau.
Ataupun bahkan ke luar negeri tanpa ada izin tertulis dari pihak-pihak terkait.
Dan selain juga harus lapor sama satu kali dalam satu bulan.
Rizik Syihab juga wajib mengikuti program.
Yang dari Balai Permasyarakatan yang ada di Jakarta Pusat.
Ya, Radita Utama melaporkan langsung dari kawasan Petamburan.
Terkait dengan Rizik Syihab yang bebas hari ini.
Terima kasih Arya Dita, selamat bertugas kembali.